Untuk mencegah Mbak Elsa. Ya, kita langsung ke sana aja. Saya khawatir ada sesuatu-sesuatu yang aneh nanti. Apa Bapak khawatir kalau Mbak Elsa bisa memancing Ricky menjadi Ricky yang
Emosi. Enggak. Kalau masalah itu sih saya nggak begitu khawatir, Ren. Nggak begitu peduli juga saya.
Hasil dengan targetnya, takutnya mereka akan menaikkan target lagi. Karena Papa Surya pernah cerita ke saya.
Kalau Ricky itu memang dari dulu nargetin Elsa. Tapi ketika Elsa itu berbuat yang aneh-aneh, Andin.
Jadi korban manusia yang gak ada rasa kemanusiaannya. Ya Pak, baik Pak, saya mengerti. Maaf kalau saya harus tinggalin kamu dulu, Din. Semoga kamu baik-baik.
Sebenarnya gue takut sih ketemu sama Ricky. Tapi gue harus tetap berani temuin dia. Bergerak sekarang.
Iya, Pak. Saya ingat orang itu. Minggir! Oi! Minggir! Dia orang yang saya kejar waktu di pengadilan.
Kejarnya pakai mobil.
Iya, Pak.
Anak-anak, setelah pulang sekolah kita akan mulai latihan drama.
Untuk persiapan acara Parents Day nanti.
Siapa di sini yang suka drama?
Nah, nanti kita akan mulai latihan, temanya tentang Sang Raja Hutan.
Nah, Nafis, kamu jadi harimau ya sayang.
Reina sama Joanna, kalian jadi pohonnya ya.
Yang lain bakalan jadi binatang kayak singa, kelinci, jerapah, monyet.
Besok kalau Parent Day.
Aku gak mau jadi pohon yang cuma diem aja.
Aku mau jadi singa biar ada suaranya bisa ngaung.
Lagian kalau jadi pohon cuma di belakang.
Nanti papa sama mama jadi gak lihat aku.
Aku gak mau jadi pohon Juana.
Tapi kan bukan pohon yang layu.
Jadi kita harus tetap semangat.
Oke, aman, aman, aman, terkendali semuanya.
Pedas juga matanya.
Berat banget masalahnya dia ini.
Kayaknya dia masih kepikiran nih omongan emaknya.
Gue yang kagak kuat.
Kasian dia begini.
Bantuin enggak? Bantuin enggak?
Bantuin aja kali ya.
Kan niat gue baik.
Tapi nanti malah gue kesusahan sendiri lagi sama niat baik gue.
Ntar gue jantungan lagi.
Ntar gue kepikiran lagi.
Kumat kamit sendirian dia.
Sono, kasih jarak.
Mau mepet aja lu.
Pasti gara-gara omongan emaknya ya?
Kepala saya lagi pusing nih.
Kan itu kan gimana ya?
Kan gue udah bilang juga.
Ngapain lu deket-deket?
Kasih jarak dong.
Lu gak ngeliat gue mepet begini?
Lagi cepet amat sih langsung ijab kabul aja.
Nah, itu dia tuh, Mil.
Saya itu paling nggak bisa untuk menolak.
Saya takut kualat tau gak?
Kamu bisa bantu saya nggak?
Aduh, udah deh.
Capek tau gue bolak balik ke toilet cuci muka mulu.
Kamu ngapain sih, Mir?
Sekarang tuh sering banget cuci muka.
Mana gua kagak bisa teriak lagi di depan orangnya.
Berdiri lagi sana lo.
Ih, ya ampun.
Ya ampun, jangan dipeleperin ke baju dong.
Ini biarin kalau jatuh taruh sini.
Kan ini kotor.
Nah, Askara makan yang ini.
Makan yang ini atau mau yang ini?
Ya ampun.
masa perlu ditinggalin si kipis
Miss Kiki berapa hari aja.
Susah banget makan buah.
Sama oma emang gak dikasih makan buah?
Gak apa-apa peleperin ke baju.
Habis ini Miss Kiki mandiin kamu sebelum tidur.
Eh, dikit lagi, dikit lagi.
Ayo nak, jangan dipenyek-penyek gitu dong pepayanya.
Oh, Askara mau cobain pepaya.
Meskipun habis itu dilempar kayak gini nggak apa-apa.
Yang penting masuk dikit.
Yeay, habis ini pupnya lancar deh makan buah.
Nih, hak lagi.
Ayo abis ini kita beres-beresin ini semuanya.
Kamu udah bau pepaya.
Terus habis itu kita bobok.
Loh, ini kok pohonnya lemes banget?
Kamu tahu Reina kenapa?
Reina nggak mau jadi pohon.
Dia maunya jadi harimau.
Gak mau jadi pohon.
Ya Miss, aku gak mau.
Pengen lihat sama papa dan mama.
Tapi kan sayang kalau jadi pohon juga nggak diem aja.
Terus nanti kamu juga ada joget-jogetnya.
Gak mau, Miss.
Maunya aku jadi harimau.
Ya udah, kamu minta izin aja sama Nafis.
Boleh nggak tukeran?
Kamu jadi harimau, Nafis jadi pohon.
Mau nggak kita gantian?
Kamu jadi pohon, aku jadi harimau.
Gak mau ah.
Aku nggak mau jadi pohon, maunya jadi harimau.
Mau ah.
Harimau kan gerakannya lincah.
Biasanya ke sini.
Kamu juga gitu?
Udah, Reina, Nafis jangan berantem ya.
Pokoknya aku gak mau jadi pohon.
Jadi harimau.
Hei, akhirnya Askara udah bobo habis makan buah.
Sekarang saatnya mumpung hatinya Kiki ini lagi baik banget.
Kayaknya pengen Kiki bikinin kopi sama ngasih cemilan deh buat Uya sama Boim.
Kan udah lama nih Kiki nggak menservis mereka seperti itu.
Habis pulang kampung emang kadang tuh hati bisa jadi baik ya.
Sambil makan, sambil ngopi, pasti kan bahan-bahan gosip nih keluar dari mereka berdua.
Selama Pondok Pelita Kiki tinggalin ke kampung.
Kan Kiki juga gak mau ketinggalan kabar nih.
Ada masalah apa nih ya kan selama ini?
Duh, kayaknya apa Kiki ngerebus air dulu sambil milih-milihin oleh-olehnya kali ya?
Mana tuh kompor?
Iya, di dalam.
Gak semuanya yang tampil di depan.
Itulah cara kita.
Kita bakalan polling dan jadi binatang di
jiwar itu kuil padahalnya
Aku yakin aku menang.
Aku yang akan terpilih.
Yaudah sayang yuk.
Sampai sekarang aja kita belum tahu loh.
Penyakit dia apa?
Percayakan sama Allah.
Kasih kepercayaan juga sama dokter di sini.
Sama pihak rumah sakit.
Untuk melakukan yang terbaik ya.
Andin sekarang seperti ini.
Dan kita juga sekarang.
Masih nggak tahu gimana.
Yang bisa kita lakukan sekarang cuma berdoa.
Udah, kita berdoa aja dulu ya.
Elsa, kamu di mana sih?
Ya Allah, Pak, mudah-mudahan Elsa.
Elsa baik-baik aja ya.
Ini salah papa juga sih.
Papa tadi nganterin.
Ke kantornya Elsa.
Tapi papa nggak nungguin dia sampai masuk ke kantornya.
Ternyata dia keluar lagi.
Salah papa ini.
Ini salah papa.
Apa harusnya kita tuh kekang Elsa ya?
Kita harus jagain dia tuh lebih ketat lagi.
Supaya dia nggak bisa kabur-kaburan kayak gini kan.
Sementara kita di sini juga.
Nungguin Andin yang sampai sekarang gak ketahuan sakitnya apa.
Sekarang kita berdoa aja minta sama Allah ya.
Minta perlindungan untuk dua putri kita.
Diam! Ini kalian siapa sih?
Lepasin kalian ini.
Siapa sih ya?
Lo gak perlu tahu siapa kita.
Tapi yang jelas,
Kita udah tahu siapa lo.
Dan lo sekarang.
Udah di tangan kita.
Kalian mau apa dari saya, ha?
Kalian mau apa?
Kita nggak butuh apa-apa dari lo.
Atau saya teriak ya.
Saya teriak ya.
Bos. Ingat, kalau
Aldebaran Alfahri itu seperti hantu.
Dia bisa datang kapan saja yang dia mau.
Jadi, kalian semua harus waspada.
Setelah masalah ini selesai, lunas sudah hutang budi gua sama si Ricky.
Lebih cepat, Ren. Saya nggak mau gagal ya.
Baik, Pak, baik.
Oh iya, saya harus kabarin Riza juga nih.
Supaya dia lebih berhati-hati.
Ya, baik, Pak.
Ngomong aja sama emaknya.
Jujur gitu bilang kagak mau dijodohin.
Itu dia, saya udah bilang.
Kalau saya itu udah punya calon sendiri.
Emang beneran udah punya calon?
Lagian ngapain sih pakai nyebut-nyebut nama saya segala?
Bikin repot aja ribet.
Habisnya saya udah kepepet, Mir.
Gak ada jawaban lain.
Setelah saya menyebut nama Mirna sebagai pacar saya.
Ibu saya bakal batalin perjodohan itu.
Untuk pura-pura nih jadi pacar saya.
Saya akan lakukan.
Sekian masukan dari saya.
Mungkin dari rekan-rekan sekalian.
Sehubung dengan pembicaraan saya tadi?
Perusahaan El Nino.
Butuh waktu untuk mempersiapkan konsepnya, Bu.
Dan prosesnya itu membutuhkan beberapa hari.
Gak masalah, Pak Bobi.
Ya, karena mereka juga pastinya butuh waktu untuk memikirkan langkah-langkah selanjutnya yang akan mereka ambil.
Ya, kita beri saja dulu mereka waktu.
Tapi kita juga harus ingat, kita di sini sistemnya kerja cepat.
Sekian meeting kita hari ini.
Kepada rekan-rekan yang lain, silahkan kembali ke meja masing-masing.
Tapi khusus untuk Pak Bobi dan Nina.
Saya harap jangan meninggalkan ruangan meeting dulu karena saya perlu bicara.
baik pak bobi
Sih.
Seperti yang Pak Bobi sarankan.
Elsa akan tetap ada dalam tim untuk mengakuisisi perusahaan El Nino.
Pak Bobby tolong ya, jangan memperlakukan Elsa itu seperti saudara saya atau keluarga saya.
Tolong Pak Bobi memperlakukan Bu Elsa seperti karyawan Pak Bobi yang lainnya, bawahan Pak Bobi yang lainnya.
Karena saya nggak mau Elsa nantinya akan tidak profesional bekerjanya.
Apa hanya saya saja yang membimbing Bu Elsa?
Ada apa, Pak?
Bapak Bobi keberatan?
Ibu kan tahu.
Saya agak keras terhadap mereka, Bu.
Justru itu bagus, Pak.
Karena memang saya menginginkan Ibu Elsa itu dilatih langsung oleh Pak Bobby.
Agar menjadi seorang yang profesional.
Agar dia lebih baik untuk ke depannya.
Kalau memang Bu Jessica menyerahkan sepenuhnya kepada saya.
Sebab kalau saya lihat.
Bu Elsa itu punya potensi yang bagus.
Dan dia banyak bertanya tentang akuisisi perusahaan.
Aku akan membuat kamu semakin baik di sini.
lihatlah apa yang ada di sini
Kita dipepet mobil itu, Bos.
Yang di belakang.
Berani sekali dia.
Itu mobilnya Aldebaran Alfahri.
Siapkan dengan plan B.
Itu mereka kenapa ya, Ren?
Itu dia, Pak, saya juga nggak tahu, Pak.
Pelan-pelan ya, pelan-pelan.
Gak usah terlalu dekat, mereka zigzag soalnya.
Ya, baik, Pak.
Rem. Agak ke kanan.
Kamu salip, terus kamu hadang dari depan.
Ya, lebih cepat.
yang tadi nggak usah dikejar kita fokus yang depan aja deh
Baik, Pak.
Kalau kita kehilangan jejak yang depan.
Udah saya sempat fotoin tadi.
Ini saya masih penasaran ya. Saya pengen tahu informasi secara jelas.
Ini benar secara murni Ricky yang merencanakan ini semua.
Atau ada orang lain di belakang Ricky yang mempengaruhi dia.
Itu yang saya pengen tahu.
Mungkin untuk soal itu saya akan coba tanyakan ke Pak Angga ya, Pak.
Lebih cepat, Ren.
Lo dari tadi kagak bisa diam.
Lu mau selamat kagak? Kalau kagak, gua habisin lu sekarang juga.
Apa kita lapor polisi aja?
Daripada kita nunggu-nunggu kayak begini.
Elsa ditelepon juga kan gak bisa.
Mendingan kita langsung lapor polisi biar semuanya jelas.
Ini Al juga belum ada kabar coba.
Coba coba coba aku telepon Al dulu.
tidak diangkat lagi pak
Nggak diangkat sama Al.
Apa jangan-jangan Elsa udah ketangkep sama gerombolannya Ricky ya, Pak?
Aku lapor polisi aja dulu ya. Oke.
Ya, aku ikut dong.
Udah, kamu di sini aja temenin Andin.
Handphone nyala terus ya.
Kalau ada apa-apa telepon aku.
Aku lapor polisi dulu ya.
Kali ini gue setuju sama lu dah.
Berarti bukan gua doang yang ngerasa kalau Mirna sama Pak Rija itu ada yang aneh.
Aneh gimana sih orang Mbak Mirna juga tadi Kiki lihat normal-normal aja kok.
Aduh, aduh, aduh, Ayang Kiki. Ayang Kiki jangan memandang Uya begitu dong.
Ini maksud kalian itu.
Mbak Mirna aneh karena cantik sama Pak Riza.
Jadi begini ceritanya yang Kiki.
Mirna itu gugup tegang kalau deket sama Pak Riza.
Gugup Mbak Mirna kalau deket sama Pak Riza.
Atau jangan-jangan Mbak Mirna.
Jatuh cinta kali sama Pak Riza.
Waduh, mana tahu kita bukan begitu, Im.
Nah, satu lagi nih Ayang Kiki.
Asal yang Kiki tahu, Mirna itu kalau udah ngobrol lama-lama sama Pak Rija.
Langsung aja cuci muka.
Tapi ini kan baru praduga saya, Uya sama Pak Putra, bukan begitu ya?
Nanti Kiki coba deh tanya ke Mbak Mirna langsung.
Soalnya kemarin itu Mbak Mirna kayak sempet pengen cerita sama Kiki.
Cuma nggak sempet-sempet.
Siapa tahu kan habis itu kita nemu jawabannya.
Apa bener ya Mbak Mirna suka sama Pak Riza?
Tapi kalau benar.
Ayang Kiki, kan Ayang Kiki tahu kalau kita berdua ini detektif ala ala.
Oh ya, Yang Kiki, bagaimana keadaan calon mertua Uya? Apakah udah baikan?
Eh, calon mertua lagi.
Seneng banget sih ini orang udah lagi panas-panas kayak begini.
Kalau udah ditolak gitu ya udah nggak usah berusaha.
Emang gak empet apa tiap hari dengerin calon mertua.
Itu calon mertuanya Mas Randy, bukan calon mertuanya situ.
Kesel banget, kasih tahu dong.
Udahlah, tugas kita itu cuma buat Mbak Mirna sama Pak Riza.
Udah nggak usah lala kita udah.
Ke sini kan Kiki bawain ini oleh-oleh, malah bikin kesel.
Ih, mending Kiki di dalam deh sama Askara, kesel-kesel deh sama Askara. Dah.
Im, itu ayang Kiki seneng amat sama gua.
Ah!
Elsa nggak ada, Ren?
Gak ada, Pak.
Mbak Elsa ke mana?
Gua gak kenal.